Anda masih menyaksikan CNN Indonesia News Report.
Pembangunan jembatan penyeberangan multifungsi atau Skybridge Tanah Abang soft launching pada Senin pagi.
Acara ini dihadiri langsung oleh Wali Kota Jakarta Pusat dan Direktur PD Saranajaya.
Pembangunan jembatan penyeberangan multifungsi Tanah Abang atau Skybridge yang membentang di atas Jalan Jati Baru ini dimulai pada Agustus lalu.
Progres pembangunan kini sudah mencapai 78%, namun JPM ini belum dapat digunakan langsung.
Pemerintah Kota Jakarta Pusat juga sudah berkoordinasi dengan Dinas Perhubungan agar Jalan Jati Baru yang berada di bawah Skybridge dapat segera dibuka dalam waktu dekat ini.
Dalam soft launching ini, PD Saranajaya selaku kontraktor serta Pemkot Jakarta Pusat memperkenalkan bentuk kios yang akan digunakan para pedagang di Skybridge.
Rencananya pada 30 Oktober nanti, Skybridge Tanah Abang sudah dapat beroperasi secara penuh.
Oh iya, nanti kita tambah juga, nanti ada penutupnya, ada awning.
Untuk keamanan juga.
Dan mereka juga nggak perlu turun naik bawa barang dagangannya setiap hari.
Tadi saya sudah sampaikan ya, karena menyangkut masalah keamanan, kenyamanan, dan percepatan pekerjaan juga.
Ya memang semulanya kita targetkan kita bisa buka di tanggal 15 Oktober ini, ya kita tunda sementara.
Tapi nggak lama-lama nanti, secepatnya kita akan selesaikan.
Lapak sebelumnya kemungkinan.
Nggak sama, Pak, sama yang di bawah gitu.
Di sana lebih lebar, di sini lebih panjang.
Nah, gimana nih Pak tanggapannya dapat lapak segini?
Saya udah cukup alhamdulillah.
Yang penting saya bisa dagang, mendapat tempat gitu buat masa depan keluarga.
Lebih enak di atas daripada di bawah kan, kalau di bawah kan penuh padat.
Jadi kalau kita ada yang belanja kedorong-dorong atau mau belanja jadi nggak belanja.
Sih pajangan saya kan cuma ada 3 patung.
Terus yang lainnya disangkut-sangkutin pakai hanger.
Dan selanjutnya sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Rizky Renardi di kawasan Pasar Tanah Abang, Jakarta.
Selamat siang, Rizky.
Rizky, sejauh ini bagaimana atau hasil evaluasi selama dilakukannya soft launching terhadap Skybridge di Jalan Jati Baru Tanah Abang ini?
Selamat siang, Alfian.
Hari ini 15 Oktober tepat sesuai target soft launching dilakukan oleh PD Saranajaya.
Dan memang tadi diselenggarakan soft launching pukul 9 pagi.
Dihadiri juga oleh Wali Kota Jakarta Pusat Bayu Megantara.
Namun untuk soft launching tidak langsung beroperasi karena memang kondisi dari Skybridge atau jembatan penyeberangan multifungsi ini masih belum sepenuhnya rampung.
Yuri Pinontoan, Direktur Utama Saranajaya mengatakan progresnya sudah mencapai
78%.
Namun belum dapat dioperasikan atau digunakan oleh para pedagang ataupun pejalan kaki.
Dapat saya tunjukkan kondisi dari Skybridge ini.
Sebelah kiri saya ini merupakan area pedestrian.
Dan sebelah kiri saya ini dapat dilihat belum ada pagar pembatas yang membatasi atau menghalangi di kawasan pejalan kaki.
Masih apa adanya.
Masih dibatasi oleh tali saja.
jaring-jaring, bahkan di sebelah kiri saya juga ini masih ada besi untuk menjaga di atas atau di pinggir Skybridge ini sendiri.
Dan sekarang saya berada di Ki.
Ini lebarnya jalan ini, kawasan ini merupakan kawasan pejalan kaki yang nanti akan melewati Skybridge.
Ini satu, yang sebelah kanan lagi dengan lebar sama 3 meter.
Di sebelah tengah juga ini sudah ada guiding block.
untuk penyandang disabilitas.
Dan dapat saya tunjukkan juga yang sebelah kanan saya.
Ini merupakan tempat berjualannya nanti di kawasan Skybridge.
Satu area dagang kali 2 meter.
Bahkan tadi saya sempat bertanya, berbincang juga dengan beberapa pedagang.
Ada beberapa yang bersyukur memiliki lapak dengan luas yang sama.
Namun beberapa juga ada yang cukup kecewa.
Karena tidak sama atau tidak memiliki luas yang sama seperti lapak sebelumnya yang berada di bawah Skybridge.
Keluhannya sampai saat ini adalah masih belum tahu bagaimana untuk menyimpan barang dagangannya nanti.
Karena jika berdagang di bawah disediakan sebuah gudang disewa untuk menyimpan perdagangan.
Namun para pedagang nantinya di sini masih belum tahu, dapat dilihat sendiri.
Memang ini hanya sebuah blok-blok untuk berdagang.
Namun tidak ada tempat penyimpanan barang dagangannya.
Dan juga proses dari Skybridge menuju ke jalan raya memang cukup butuh tenaga untuk membawa barang.
Sehingga tidak mungkin juga setiap hari para pedagang ini, terutama mayoritas yang diisi oleh ibu-ibu.
Harus bawa banyak barang dagangannya ke bawah, naik turun yang begitu banyak.
Sehingga memang mungkin dari Saranajaya bisa menyediakan tempat penyimpanan atau gudang untuk para pedagang-pedagang ini sendiri.
Dan Skybridge ini memiliki panjang 386 meter dengan lebar sekitar 12,6 sepanjang Jalan Jati Baru.
Dan memang progres sementara ini baru di blok A, B, C, D, E sampai saat saya berdiri ini di blok E.
Ini fase pertama dan selanjutnya akan diselesaikan atau finishing sampai ujung menuju Jatibaru Bengkel.
Dengan total 386 meter ini nantinya akan menampung pejalan kaki sekaligus juga pedagang.
Dan juga akses dari stasiun Tanah Abang sudah dibuka, namun belum dioperasikan.
Karena memang masih menunggu penyelesaian semuanya.
Ditargetkan tanggal 30 Oktober 2018 Skybridge ini sudah dapat diresmikan dan juga sudah beroperasi.
Namun tadi informasi yang saya dapatkan dari Bayu Megantara, Wali Kota Jakarta Pusat,
Proses asesmen Dirjen Perhubungan.
Juga sedang dilakukan hari ini.
Jadi jika sudah selesai, direncanakan Jalan Jati Baru yang berada di bawah Skybridge ini sudah dapat dibuka dan kendaraan-kendaraan bermotor sudah Alfian.
Baik, terima kasih Rizky Rinaldi melaporkan langsung dari kawasan Jati Baru, Tanah Abang, Jakarta Pusat.